Penangkapan Muhammad Subhi Azal Sani alias Mas Behi.
Tersangka kasus pencabulan santri di Pondok Pesantren Siddiqiyah.
Di Kecamatan Ploso Jombang, Jawa Timur berlangsung alot.
Ratusan aparat gabungan dari Polda Jawa Timur dan Polres Jombang.
Mengepung kawasan pesantren tempat MSAT alias Mas Behi bersembunyi pada Kamis.
Kapolres Jombang AKBP Muhammad Nur Hidayat mencoba bernegosiasi.
Dengan pimpinan pesantren agar dibukakan pintu gerbang.
Namun upaya ini gagal karena ratusan massa pendukung dan relawan pesantren mencoba menghalangi.
Polisi akhirnya menjebol pagar dan menangkap sejumlah orang yang menghalangi aparat.
Sempat terjadi perlawanan, namun keributan ini tak berlangsung lama.
Sebanyak 320 simpatisan akhirnya ditangkap polisi.
Setelah berhasil masuk dan bernegosiasi.
Polisi lalu menggeledah pondok pesantren Siddiqiyah untuk mencari keberadaan MSAT.
Dengan menyisir satu demi satu bangunan di pesantren serta memeriksa rekaman CCTV.
Proses panjang penangkapan Mas Behi akhirnya berbuah hasil.
Kamis malam pukul 23.30 waktu Indonesia Barat.
Tersangka menyerahkan diri di kediamannya.
Menit pasca menyerahkan diri.
Mas Behi langsung dibawa ke Polda Jawa Timur.
Dengan didampingi ayahnya.
Yai Muhtar Mukhti, pengasuh Pondok Pesantren Siddiqiyah.
Kami tetap mengedepankan komunikasi dengan pihak orang tua.
Karena beliau orang yang kami hormati.
Dan akhirnya pada hari ini yang bersangkutan menyerahkan diri kepada kami untuk ditahap duakan.
Sementara itu, Komisi Perlindungan Anak Indonesia mendukung penuh upaya pihak kepolisian.
Dalam menangkap pelaku tindak pencabulan santri di Pondok Pesantren Jombang.
Penangkapan pelaku dapat membawa rasa keadilan terutama bagi korban.
Yang selama ini hidup dalam ketakutan.
Menurut kami KPAI ini perlu kita dukung bersama.
Polisi jangan ragu karena ya pelaku kekerasan seksual.
Apalagi di lingkungan pendidikan, ini harus ditangkap.
Kalau tidak, maka akan korban-korban lain akan jatuh ya.
Kalau memang pelaku merasa difitnah, buktikan.
Selain tindakan tegas yang dilakukan aparat kepolisian.
Pemerintah melalui Kementerian Agama juga mengambil langkah.
Dengan mencabut izin operasional Pesantren Shiddiqiyyah Jombang, Jawa Timur.
Dalam siaran pers Kementerian Agama yang diterima CNN Indonesia pada Kamis sore,
Direktur Pendidikan Diniyah dan Pondok Pesantren Waryono mengungkapkan.
Bahwa nomor statistik dan tanda daftar pesantren Siddiqiyah kini telah dibekukan.
Tim Liputan CNN.